Jadi penculikan seorang perempuan di depan Taman Yudhistira.
Tapi aksinya berhasil digagalkan.
Saat ini pelaku sudah ditangkap.
Kepada masyarakat harap berhati-hati dan selalu waspada. Taman Yudhistira.
Jangan-jangan si Marwan ketangkep.
Makanya dia nggak ngabarin gua.
Semoga aja Marwan gak bodoh.
Karena papa sama mama mau dateng kan?
Karena kamu takut dimarahin.
Kok mikirnya gitu?
Ya enggak lah.
Ini cuman gak enak aja itu mata kamu sembab.
Kamu terpaksa dengan.
Permisi Om Tante.
Terima kasih, Kiki.
Ini buat Om Surya.
Makasih ya, Ki.
Ke belakang dulu ya, Om.
Alhamdulillah sehat selalu, Om.
Permisi, Tante. Iya.
Cemas pas dengar kamu sakit.
Papa sama mama langsung ke sini aja.
Ya ampun Pak, sakitnya cuma flu doang kok.
Papa gak usah berlebihan.
Ya flu-flu gitu doang kali.
Mungkin karena cuaca kali.
Ini tadi di jalan kita mampir ke apotik dulu.
Beliin obat flu untuk kamu.
Nanti kamu harus minum.
Kamu harus selalu sehat loh.
Ini kan nanti ngaruh.
Bayi yang ada di dalam kandungan.
Mau ke dokter nggak?
Mau ke dokter nggak?
Kalau memang butuh.
Gak usah, ngapain.
Nanti aku minum obat dari mama sama papa.
Pasti juga akan baikan kok.
Kalau hidungnya masih meler begitu?
Ke dokter aja.
Sini dulu sama Oma.
Oma kangen sekali sama Rena.
Papa tahu.
Kamu flu apa nangis?
Kamu kenapa nangis?
Kamu gak apa-apa?
Kamu baik-baik aja enggak?
Habis berantem sama Al.
Papa kan sayang kan sama mama?
Kenapa Big Boss sampai marah kayak gitu?
Ada kejadian apa di Bandung?
Siang ini terjadi penculikan seorang perempuan di depan Taman Yudhistira.
Tapi aksinya berhasil digagalkan.
Saat ini pelaku sudah ditangkap.
Jangan-jangan si Marwan ketangkap.
Makanya dia nggak ngabarin gue.
Semoga aja Marwan gak bodoh.
Ah, sayang bentar.
Kalau dipikir-pikir ya, kamu tau gak sih?
Aku tuh ragu loh dengan kesaksian itu tersangka.
Terus kamu mau apa?
Itu bener-bener gak masuk akal loh.
Tiba-tiba ada orang yang culik adik aku dengan alasan perdagangan manusia.
Itu nggak masuk akal sama sekali.
aku punya tugas berikutnya
Itu orang yang berusaha culik adik gua.
Lo cari tau dia pakai mobil apa.
Dan ketika lo udah tahu.
Lo cari informasi pemilik mobil itu siapa.
Dan satu lagi.
Lo sebar foto itu orang.
Siapa tahu kita bisa dapat informasi lebih.
Ya udah kalau gitu.
Saya cabut dulu, Bos.
Kita pulang sekarang ya.
Siapa tahu kita bisa ketemu informasi.
Kalau kamu nggak ada.
Opa sering-sering main ke sini dong.
Nanti Opa akan lebih sering main ke sini ya.
Umi lagi istirahat di kamar, Pak.
Mama alhamdulillah gak sakit.
Tapi tadi agak sedikit tegang.
Jadi habis minum obat biar tambah relax.
Makanya istirahat di kamar.
Ya, tau gitu tadi kita bawain buah untuk mama.
Gak apa-apa, udah.
Alhamdulillah gak apa-apa kok mama.
Yaudah kalau gitu kita pulang sekarang, Pak.
Saya antarkan ke depan ya.
Gak usah, udah.
Biar Al yang nganterin ke depan.
Ini perutnya tambah gede.
Kamu harus sehat-sehat terus ya.
Mama pulang ya.
Rena, Rena mau ikut apa di sini?
Untung aja papa percaya kalau aku lagi gak berantem sama Mas Al.
Aku takut papa khawatir.
Papa tahu dari gerak gerik Andin.
Dia ada masalah.
Dia mau menyembunyikan seperti apa.
Dia habis nangis ya? Dia tadi bertengkar.
dia tadi bertengkar sama kamu